Jahat, Pak. Kamu jahat! Jahat! Pak, saya mohon, Pak. Bapak jangan lakukan itu ya,
Kalau Bapak lakukan itu, Marwah akan benci sama saya, Pak.
Syarifah, bukannya seperti ini yang kamu mau.
Kalau Marwah manggil kamu mama.
Ya udah sekarang kita berangkat ke sekolah ya.
Sama siapa dia ya Allah?
Kayaknya aku kenal sama laki-laki itu.
Kenapa kamar kita berantakan kayak gini sih?
Dia nggak mau beresin kamar.
Kenapa harus Sarifah yang kita suruh?
Aku mau semua yang berantakan ini kamu yang beresin.
Kok jadi aku ya?
Sekarang yang majikan itu siapa?
Yang membantu itu siapa?
Jangan-jangan kamu belain Sarifah karena kamu.
Dia memang lebih baik dari majikannya sendiri.
Udahlah, Sukma.
Kenapa lagi sih dia?
Jadi aneh, jadi dingin, jadi cuek gitu.
Ada masalah kalau aku pulang cepat?
Kamu kok gitu sih ngomongnya?
Sukma, kamu tahu kan?
Kalau aku itu orang yang paling gak suka dibohongi.
Iya, aku tahu dan aku nggak pernah bohong sama kamu.
Justru kamu yang udah bohong sama aku.
Kamu pikir selama ini aku nggak tahu kamu selingkuh sama Riva?

Karena kamu selalu menuduh aku selingkuh dengan Sarifah.
Sekalipun dia pembantu.
Aku akan benar-benar selingkuh sama dia.
Karena selama ini kamu yang memulai.
Maksud kamu apa? Sarifah! Papa!
Ibu Sukma ini menuduh saya.
saya tidak bisa berhenti dengan dia
Selingkuh sama kamu.
Sekarang saya bertanya.
Saya berselingkuh sama kamu.
Itu nggak benar, Bu.
Saya mana mungkin berani melakukan itu.
Saya tahu diriku saya ini siapa.
Dengar sendiri kan?
Aku nggak percaya apa kata dia.
Pasti kamu udah suruh Dewi buat bohong, kan?
Kalau kamu terus-terusan memaksa aku untuk mengakui semua tuduhan kamu.
Apanya yang dikabulkan?
Aku akan menikahi Sarifah.
Kamu jahat, Pa.
Bapak jangan lakukan itu ya, Pak.
Kalau Bapak lakukan itu.
Marwah akan benci sama saya, Pak.
Syarifah, bukannya seperti ini yang kamu mau.
Kalau Marwah manggil kamu mama.
Kalau kamu jadi istri aku.
Otomatis Marwah juga akan manggil kamu mama, kan?
Kamu tahu, sayang.
Mama kenapa tega ngelakuin ini semua, Pa?
Harusnya aku yang tanya seperti itu sama kamu ya.
Kamu lebih tega sama Marwah.
Kamu lebih tega sama Syarifah.
Dan kamu juga udah bohongin aku.
Udah, Ma, udah.
Mendingan sekarang Papa jelasin semuanya.
Sebenarnya tuh ada apa, Pa?
Selama ini kamu yang selingkuh, kan?
Sukma, kemarin aku dari rumahnya Dodi.
Dan melihat kalian berdua.
Kalian berencana mau nikah kan?
Oke, aku kabulin sekarang.
Secepatnya kita cerai.
Udah, Sukma, aku udah capek.
Aku udah capek dicemburuin terus sama kamu.
Aku capek dituduh sama kamu.
Aku capek dengan semua sandiwara kamu.
Ngapain sandiwara, Pak?
Kamu pasti nyesel kan?
Kenapa nggak kamu bakar kertas ini sebelum aku baca?
Kenapa kamu nggak jujur aja sih?
Kalau kamu ini sebenarnya mandul.
Papa, aku nggak mau kehilangan.
Lengan kamu, Pak.
kamu enggak akan kehilangan aku sukma
Kamu ninggalin aku demi perempuan itu, Mas.
Iya, aku akan menikahi Sarifah.
Karena aku mau melindungi dia dari kamu.
Dan aku mau menyatukan Sarifah dengan Marwah.
Pak, nggak bisa, Mas.
Kamu gak bisa ngelakuin ini.
Semua salah aku.
Eh, kamu jangan pernah panggil saya mama lagi.
Karena saya bukan mama.
Kok jadi gini sih, Ma?
Kamu tuh udah jahat sama saya.
Udah bagus saya memungut kamu untuk jadi anak saya.
Tapi ternyata apa?
Ternyata kamu nusuk saya dari belakang.
Kamu merampas semua kebahagiaan saya.
Kamu tuh jahat sama saya.
Lepasin, Mas, sakit, Mas, sakit.